Tiga kali perpanjangan PPKM dan dua kali perpanjangan PPKM Mikro di Jawa Timur.
Meski melambat, menurut dosen ekonomi bisnis Universitas Negeri Surabaya, Fazlur Rahman,
Meningkatkan daya beli dianggap sebagai kunci meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Apalagi aturan PPKM tidak melarang sektor padat karya yang menyerap tenaga kerja tetap beroperasi.
Hal ini dinilai Fazrul menjadi celah untuk makin meningkatkan daya beli masyarakat Jawa Timur.
Januari Februari memang kalau biasa dari tahun ke tahun kan stimulus fiskalnya masih baru turun.
Nanti stimulus fiskal kan bulan Maret kayak gini kan. Maret April itu baru APBN itu baru turun.
Jadi baru ada stimulus ekonomi yang bisa menaikkan daya beli masyarakat.
Nah, memang saya lihat beberapa.
Yang akan kayak PPKM ini kondisi manufaktur itu juga lumayan.
Karena usaha manufaktur itu memberikan serapan tenaga kerja lumayan bagus.
Tapi ternyata setelah tak cek tadi Mas Sinta datanya itu juga ternyata banyak yang banyak apa nih ya, banyak yang di PHK gitu.
Jadi itu yang membuat saya itu agak susah bergeraknya.
Meskipun cukup sulit, kalangan dunia usaha tetap optimis.
Ekonomi Jawa Timur bisa tumbuh maksimal 2,5 hingga 3% akhir tahun.
Ketua Dewan Pertimbangan Kadin Jatim, Jamhadi menyebut beberapa indikator makro.
Di antaranya investasi Jawa Timur yang naik 4,1% senilai 66,5 triliun rupiah.
Penanaman modal dalam negeri bahkan mencapai 70% dari total investasi di Jawa Timur.
Jamhari juga menyebut kenaikan perputaran uang yang menandakan perbaikan daya beli masyarakat Jawa Timur.
Jadi uang beredar itu uang masuk setiap hari itu sekitar 6,5 triliun untuk Jawa Timur atau 2 triliun untuk Surabaya.
Nah, begitu. Dan perputaran uang keluar, artinya dari perbankan, dari lembaga-lembaga keuangan, itu mencapai pada angka sekitar 16 triliun.
Dan masuknya 6,5 triliun.
Memang kalau dilihat dari perputaran pada kondisi sebelum pandemi, artinya 2019, terjadi sedikit penurunan sekitar 20%.
Tetapi kabar baiknya di bulan-bulan akhir Desember sampai dengan Maret ini nampaknya mulai ada recovery ekonomi.
Meski mulai membaik, Jamhadi mengingatkan.
Tantangan lain pada ekonomi Jawa Timur, yaitu meningkatnya angka pengangguran.
Data Dinas Tenaga Kerja mencatat hingga akhir 2020, angka pengangguran naik 300 ribu orang.
Kini ada 1,3 juta orang di Jawa Timur tercatat menganggur.
Rangga Umara, Didin Iswandani, Surabaya.